Terima kasih atas kebaikanmu yang telah membuatku terpilih menjadi tim inti.
Kenapa lu sembunyiin rahasia sebesar ini sama gue?
Kenapa Mama selama ini ngedukung kita?
Lo lakuin.
Demi ngedapetin restu untuk hubungan kita, Man.
Tapi sama aja.
Lu menukar kebahagiaan kita dengan kehancuran keluarga gue, Man.
Gue gak terima.
Ini lebih sakit, Mas.
Ini lebih sakit dari apa yang pernah gue alami selama gue hidup. Nggak diangkat. Aku.
eh ibu karin mau naik ke sekolah dulu ya
Ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Udah, ini udah. Oke. Bu. Ibu. Eh, Ibu, Karin berangkat sekolah dulu ya. Iya, oh ya Rin, ini bekal kamu. Hah? Buat Karin kok banyak banget ada dua gini, Bu?